Dan bikin si Reva jadi marah.
Ale jangan main-main beta punya.
Kalau ada kotoran binatang depan lo.
Lo mau senggol atau cabut?
Jangan-jangan papanya Rifki mau marah.
Saya mau bicara sama kamu, Michelle.
Sana dong lanjut kerja.
Malah berdiri di sini.
Silahkan dicobain itu welcome drinknya ya.
Itu welcome drink yang spesial untuk tamu istimewa buat Bapak.
Nemenin Bapak ngobrol gitu daripada Bapak sendirian.
Boleh kali ya, boleh.
Kali gitu Bapak ada keluh kesah apa?
Kenapa Farel ka sini e?
Apa dia mau ketemu juga sama Nona Riva?
Si Nadif ngapain sih ke sini?
Dia mau ketemu sama si Riva.
Ale mo biking apa kasini, Farel?
Ya ke kafe mau makan lah, Div.
Bukannya Ale mau ketemu sama Nona Riva?
Ya kalau itu bonus, Div.
Sambil makan bengong gitu kan gak enak.
Beta mau tanya dulu sama Ale.
Beta punya feeling ini batul toh?
Kalau ale suka sama Nona Riva.
Ya ampun, itu badannya masih panas banget.
Lo ada stok obat penurun panas gak?
Atau plester kompres gitu untuk nurunin panas loh.
Kok gue jadi deg-degan kayak gini ya?
Oh, obat penurun panas.
Gue ada kok.
Lo sengaja ke sini karena mau ngecek kondisi gue.
Karena denger gue sakit.
Gue juga bawain lo bubur.
Gue tau banget pasti lo gak enak makan.
Tapi lo harus paksain ya, Rel.
Suara lo juga mulai abis tuh.
Dan jangan lupa minum obatnya.
Biar cepat masuk sekolah.
Riva baik banget ya.
Dia bela-belain ke sini.
Cuma buat cek kondisi gue.
Yaudah, sana aja makan.
Thanks ya, Pak.
Gimana kalau sekarang kita makannya di dalam?
Makasih ya, Rel.
Tapi gue harus langsung ke kafe.
Karena setengah jam lagi shift gue mulai.
Baik banget sama gue.
Jang pikir kalo Riva ngelakuin itu karena modus.
Ale punya perasaan itu jangan terlalu GR, kawan.
Asal ale tau e.
Setiap kali beta sakit dan Rifki itu.
Riva itu selalu antar makanan ke beta punya rumah sama Rifki.
Jadi sebetulnya toh.
Riva itu dia adalah nona yang baik, kawan.
Kalau Ripa masih biasa aja sama gue.
Tapi yang penting.
Gue suka sama Riva.
Ale ini mau ganti status sahabat jadi teman tapi mesra kah?
Ya mungkin untuk sekarang.
TTM-an gak apa-apa lah.
Ale punya pikiran itu.
Paling kacau sekali.
Tapi beda cerita, Div.
Kalau Riva juga suka balik sama gue.
Emang kenapa sih, Div?
Lo juga suka ya sama Riva?
Jangan-jangan lo juga lagi ngincer si Riva lagi.
Sebenarnya beta ragu skali ini.
Beta ini tidak suka skali.
Kalau Farel ini PDKT sama Nona Riva.
Aduh, ale ini bagaimana ya?
Riva itu beta punya sahabat, kawan.
Beta punya tanggung jawab untuk menyeleksi.
Siapa saja yang PDKT ke Riva toh.
Jadinya gue gak usah bersaing sama sahabat gue sendiri.
Lo cuma nyeleksi doang kan?
Karena beta punya sahabat-sahabat ini semua sudah.
Hei.
Barbie beta punya kepala.
Pusing sekali eh.
Terus ngapain lu pesen, liatin aja mentah lagi.
Ngapain datang ke sini?
Ini tuh tongkrongan anak IPA.
lo itu siapa ya
Lo semua tahu nggak?
Ini tuh tempat umum.
Siapa pun boleh masuk.
Kecuali anak IPS.
Jangan kasih tinggal di rumah.
Jelas-jelas beta punya sahabat Nona Riva itu kerja di sini.
Kalau rakyat negara IPS.
Tidak boleh masuk.
Eh, Nadif, dengerin ya.
Besok-besok kalau lo jalan.
Anak IPS, bukan rakyat negara IPS.
Asli, parah nih kalau diterusin.
Bisa-bisa si Nadif ngamuk di kafe.
Dan bikin si Reva jadi marah.
Ale jang main-main beta punya mama e.
Aduh, takut nih.
Gue ngehindar bukan karena gue takut.
Kalau ada kotoran binatang depan lo.
Kalau gue sih cabut.
Paham? Cabut ale.
Beres nih anak IPS.
Kita disamain sama kotoran binatang.
Bisa didiemin ini.
Anak-anak IPS itu udah ngeselin.
Tidak punya etika.
Tenang aja, brother.
Oke? Nanti kita bales mereka.
Nah, mending sekarang.
Kita lanjut makanannya dulu.
Nih udah jadi makanannya. Oke.
Ya.
Boleh saya minta minuman spesialnya lagi?
Tentu boleh dong.
Apa sih yang enggak buat bapak ganteng.
Tunggu sebentar ya, biar saya ambilin dulu.
Dan perbaiki hubunganku sama dia.
Sebelum Mila tahu.
Kalau aku selama ini yang memusuhi anaknya.
Udah sering banget, Bu. Kok Mila ada di sini?
ibu udah sering sini ya bu
udah sering banget bu